Rapat Umum Pemegang Saham RUPS Pertamina mencopot Direktur Utama Dwi Sucipto dan Wakil Direktur Utama Ahmad Bambang hari ini.
Bertempat di lantai 7 Kementerian BUMN, pemegang saham menunjuk Yeni Andayani sebagai pelaksana tugas Direktur Utama Pertamina.
Keputusan ini diambil karena pemegang saham menilai kinerja Direktur Utama Pertamina dan wakilnya menunjukkan ketidakkompakan.
Selanjutnya dalam waktu dekat, pemegang saham menyaring calon pengganti direktur utama dalam 30 hari ke depan.
Memang dalam organisasi yang paling penting adalah menurut kami di Dewan Komisaris adanya teamwork, kerjasama tim.
Cuma memang terkadang struktur itu juga mengganjal.
Akan terjadinya satu kerjasama tim yang efektif.
Oleh karenanya kami menghargai bahwa kemudian RUPS dalam hal ini Menteri meniadakan posisi wakil direktur utama.
Jadi ada yang fit untuk ada wadirutnya, ada yang tidak fit.
Jadi di tempat lain, BUMN lain, itu Wadirut memang settle down.
Dia bertugas untuk di dalam.
Membantu Dirut bagaimana span of control-nya itu bisa dijaga.
Itu yang dilakukan.
Jadi ini yang ini tidak terjadi.
Tidak terjadi karena apa?
Karena leadership yang ada di Pertamina itu yang belum mampu untuk menggather itu semuanya.
Itu yang kami lihat dari Kementerian BUMN.
Jadi kami melihat bahwa tidak bisa dibiarkan terlalu lama proses seperti ini, dinamika yang beredar yang ada di dalam Pertamina.
Dan tadi kerjasama tim itu luar biasa.
Kita tidak perlu individual pemain, tapi kita perlu kerjasama tim.
Dan leadership dari atasan itu sangat penting.
Akselerasi kecepatan pengambilan keputusan itu yang ditunggu.
Jadi ini yang harus kita lakukan ke depan.
Karena apa? Antisipasi kalau anti holding dan sebagainya.
Itu leadership itu yang diutamakan.
Sementara itu, PLT Dirut Pertamina Yeni Andayani mengungkapkan dirinya siap mengemban tugas yang diserahkan padanya.
Dan akan melanjutkan kegiatan.
Operasional Pertamina yang sudah ada.
Kita lihat dalam jangka waktu 30 hari ke depan, tentunya Dewan Komisaris akan mengajukan untuk siapa yang menjadi dirutnya.
Tetapi saya kira tadi amanatnya jelas bahwa kita, saya dan teman-teman tugasnya untuk menjadi lebih solid.
Dan kemudian mengisi jabatan-jabatan strategis yang ada sekarang yang belum terisi.
Di samping melakukan kegiatan operasional sehari-hari.
Saya kira semuanya sudah jelas, RKP sudah disetujui, RJPP sudah ada.
Jadi tidak ada lagi.
Hal-hal yang saya kira perlu dipertanyakan lagi.